Jadi beberapa hari yang lalu dalam peresmian salah satu pusat perbelanjaannya.
Khairul Tanjung bertemu dengan Gibran Rakabuming Raka.
Nah, kenapa kita naikkan berita ini? Karena ada yang menarik.
Yang menariknya apa tuh, Dania?
Jadi selain mengajak berkeliling, Chairul Tanjung bahkan mewawancarai Gibran. Itu dia.
Kadang-kadang ya kalau kita tahu sosoknya Gibran anak pertama Jokowi itu kan sangat-sangat sedikit berbicara.
Senyumnya juga simple, sederhana sekali.
Kira-kira apa saja yang ditanyakan Pak Chairul Tanjung? Berikut liputannya untuk Anda.
Ini belum masuk Makassar.
Ada yang berbeda saat peresmian Transmart di Sukoharjo, Jawa Tengah pada 1 Desember lalu.
Di tempat tersebut, pendiri dan pemimpin CT Corp, Chairul Tanjung, bertemu dengan Gibran Rakabuming Raka.
Putra sulung Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Di tempat ini, Gibran juga membuka kedai martabak miliknya.
Tak hanya mengajak Gibran berkeliling, Chairul Tanjung bahkan sempat mewawancarai Gibran terkait bisnis martabaknya.
Mas Gibran, gimana sejarahnya?
Ini martabak ini sekarang sudah hampir seluruh orang Indonesia tahu ini.
Gimana ceritanya nih, Mas Gibran?
Ini benarnya udah lama sih Pak, dari 9.
Tapi baru 3 tahun terakhir ini kita ekspansi sama inovasi produk.
Yang 8 rasa itu kan inovasi kita.
Dan setelah itu booming.
Ini baru 30-an cabang. 30.
Lokasi sekarang.
Rasanya ada berapa dan apa aja rasanya tuh, Mas Gibran?
Satu loyang ada 8 rasa, Pak.
Jadi rasanya ada berapa?
8 rasa, ada berbagai macam coklat, Pak. Ada 8 slice.
Oh, ada 8 slice. Jadi satu.
Nggak dilipat. Semua standar begitu.
Oh, semua standar begitu.
Nah, kalau cara bikinnya gimana?
kalau delapan sampai delapan
Sampai 8 rasa itu gimana cara bikin?
Ya pakai tepung, pakai telur, kasih coklat, udah itu aja. Ada.
Ada resep spesialnya nggak?
Resep spesial ya adalah rahasia, Pak.
Nggak boleh dikasih tahu.
Nggak usah lah.
Selain masalah bisnis, mulai dikenalnya istri Gibran.
Selvi Ananda oleh publik menjadi bahan pertanyaan Khairul Tanjung.
Hari ini kenapa nggak bawa istri?
Karena istrinya Mas Gibran sekarang udah jadi selebriti.
Sejak perkawinan Kahiyang, itu istrinya Mas Gibran sekarang sudah jadi selebritis.
Baik yang di Solo maupun di Medan.
Biarin aja istri saya di rumah terus.
Nggak boleh jadi selebritis tentu.
Keduanya pun melanjutkan perbincangan di kedai martabak milik Gibran.
Transmart merupakan anak usaha CT Corp, di mana CNN Indonesia juga bernaung.